Kalau kamu memang sayang sama Wulan.
Apa yang kamu akan lakukan?
Kalau dia ingin mengejar impiannya.
Saya kasih tahu sama kamu.
Mendapat beasiswa ke luar negeri.
Dan ini adalah impian terbesar.
Aku tak mampu. Di sampingmu selamanya.
Dalam suka dan duka.
Akan persatukan kita.
Detik. When I
Dadaku.
Kenapa? Gak apa-apa. Gue cuma.
Memandang wajah.
Dari gue aja.
Lebih lama.
aku mengesankan kamu
Yang kau lepas.
Ke jantung.
Meski kau.

Hiasi suasana.
Lo antar gue kan?
Gue balik ya.
Malam-malamku bagai malam.
Seribu bintang yang terbentang di angkasa.
Bila kau di sini untuk sekedar menemani.
Untuk melintasi wangi yang selalu tersaji.
Di satu sisi hati.
Malam malamku bagai malam seribu bintang.
Mana angkot-angkot ini?
Tak datang-datang, Bah.
Tau udah malem kan.
Cocok. Pucuk dicinta, sahabat pun tiba.
Kayak lagi nunggu cinta, Wak.
Eh, bareng aku lah.
Yaudah, sini helmnya.
Aku yang bawa apa kau?
Aku aja lah.
Kalau kamu memang sayang sama Wulan.
Apa yang kamu akan lakukan?
Kalau dia ingin mengejar impiannya.
Saya kasih tahu sama kamu.
Wulan mendapat beasiswa ke luar negeri.
Dan ini adalah impian.
Terbesarnya sejak dulu.
Dan yang menjadi keraguan terbesarnya adalah.
Dan juga kamu, Roman.
Apa kamu bisa membujuk Wulan?
Untuk menggapai impiannya itu.
Apa pun yang.
Wulan tak boleh tahu ya.
Dia harus tetap pergi.
Pak, bantu kawan aku, Pak.
Bawa ke rumah sakit, Pak.
Pak, Pak, cepat, Pak.
Liburan ke Medan.
Sama mama bapaknya.
Biasalah agak suntuk dia di Jakarta ini kan.
Pulangnya Rabu kok nggak salah.
Sedangkan gue besok berangkat.
Dan dia udah janji kalau mau nganter gue.
Aku terpaksa bohong karena Roman yang minta.
Kami mau pulang dulu ke kosan.
Ada beberapa barang yang harus kita ambil.
Sampai jumpa.